Lagi dia lengah.
Astagfirullahaladzim. Maaf, Nyai Ratu. Bolehkah kami turun di sebelah sana?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kalian siap untuk kita bertarung kembali?
Tolong antarkan Nyi Iroh ke istana Pajajaran.

Putraku.
Yang selama ini aku pikirkan benar.
Kau selalu bahagia dengan anak-anakmu yang lain.
Wajahmu tidak pernah sebahagia ini, Siliwangi.
Aku sendiri yang akan.

Rai, kau tidak boleh melawan ayahanda.
Jika kau ingin menghajar ayahanda, aku tidak akan tinggal diam.
Bagus. Kalau begitu, majulah Kian Santang.
Bismillahirrahmanirrahim.
Menyingkirlah dari hadapanku, bocah.
Kecuali kau ingin mati di tanganku.
Tidak, Paman. Sebelum Paman melawan Ayahanda, Paman akan melawanku.
Aku akan menghabisimu sekaligus.
Tenaga dalam bocah itu.
Kenapa aku sama sekali tidak merasakan sakit?
Biasanya setiap kali.
Aku memukul Paman Argadana.
Aku merasakan sakit yang sama.
Karena dia memiliki darahku.
Atau ini karena pertempuran waktu itu?
Atau apakah ini akibat mustika merah?
Aku tidak boleh.
Kau yang selama ini orang yang kupercaya ternyata adalah Kian Santang.